Saya saat ini tetap mendoakan untuk Ananda David, supaya Ananda David agar segera sembuh, pulih kembali seperti sedia kala.
Dan saya juga sekali lagi menyampaikan permohonan maaf kepada keluarga Bapak Jonathan, kepada keluarga besar PBNU, dan keluarga besar Banser Ansor, GP Ansor Banser.
Mungkin sementara itu yang bisa saya sampaikan. Terima kasih semuanya.
Tadi hasil pemeriksaannya apa aja, Pak?
Klarifikasinya, Pak.
Klarifikasi apa?
Bisa ditanyakan ke Coba ditanyain apa aja, Pak? Bentar dulu, Pak.
Bisa ditanyakan kepada
Pak Rafael, empat perusahaan selain yang di Minahasa. Yang di mana? Tanda, tanda, tanda, tanda.
Jeep punya siapa, Pak? Jeep, Pak, Jeep, Pak.
Wajib punya siapa?
Pak
Pengunduran dirinya ditolak gimana, Pak?
Jeep punya bapak apa bukan?
Enam perusahaan itu miliknya Bapak ya, Pak?
bapak ya pak
udah kan pak
Tadi.
Harus jadi tersangka. Ya. Gimana, Pak?
Biar.
Gambarnya, biar gambarnya.
Biar gambarnya udah nggak ada lagi.